Sekolah. Tapi ya kurang ajar juga tuh berani ngancam-ngancam lo. Pas pelajaran tuh. Jangan, aduh. Ya, aduh. Oh, gue pikir belanja buat gue.
Ternyata sebel.
Oh, lagian si Viro tuh cowok apaan sih?
Doyan-doyan banget sama belanja.
Sampai yang nggak penting-penting aja dibelanjain.
Kenny Barbel.
Lihat si cantikku.
Kamu pasti udah lapar.
Biar aku bawa yang lain.
Makan yuk.
Ih, ini kan berat.
Kok keringatan sih sayang?
Wah, tanya lagi, tanya aja tuh sama pargul gila lo.
Bosan ya temenin gue belanja.
Aduh, sorry banget ya, Beb.
Aduh, tapi udah, kita nggak belanja lagi ya.
Mulai detik ini sampai nanti malam habis,
Lo yang tentuin acara kita.
Ah, bodo amat deh sama tuh barbel gila.
Yang penting kan sekarang Viro di depan.
Aduh, mimpi apa ya gue semalam?
Oh my God, Viro tuh ganteng banget.
Terus gue tuh marah-marah gitu.
Masa iya sih bokap nyokap gue ngajakin gue pindah ngedadak banget?
Ya gue bilang aja enggak.
Gue bilang kalau gue mau tinggal di Jakarta.
Bokap nyokap gue pergi ke sana.
Gue tinggalin lagi sendiri di sini.
Sil, menurut lu, gue cocok gak sih jadi model?
Udah 3 kali gue disuruh ikut casting.
Padahal gue nggak ngelamar mana-mana sih.
Lagi jalan-jalan di mall aja.
Ada orang datang nyamperin gue.
Eh, ikut casting ya.
Pokoknya ada aja.
Masa sih mirip model?
Terus rendah orang nyamperin gue.
Minta tanda tangan.
Kirain cover boy gitu.
Jujur deh, Sil.
Padahal gue gak mau kelihatan kayak gitu.
Maksud gue kan pemain basket.
Selama ini gue dianggap kayak cover boy gitu.
Masa sih mirip?
Ah, aneh banget deh.
Terus tuh ibu.
Anak tante cantik loh.
Pokoknya cocok banget deh sama kamu.
Sekarang, makanya pulang sama tante sekarang ya.
Tante kenalin sama anaknya tante ya.
Aduh, heran deh.
Tobat deh gue.
Aduh, kenapa ya?
Aku salah apa sih?
Kenapa kencan gue bisa kayak gini?
Ini kencan kapan selesainya?
Mungkin yang pesen yang baru lagi.
Ah, enggak.
Udah deh, Mas.
Sekarang ambilin bonnya ya.
Yuk, pulang yuk.
Kok buru-buru banget sih?
Gue harus cepetan balik soalnya ini udah malam, Fir.
Gue tuh nggak boleh balik lebih dari jam 9 malam.
Nanti nyokap gue udah nungguin gue di depan rumah.
Tuh kan, dia gak denger cerita gue kalau bokap nyokap gue lagi ada di luar negeri.
Ya ampun, Mila.
Mampus gue kalau ketahuan kencan sama Viro.
Tiba-tiba teriak ke sini ada apa?
Nah, berantakan lagi.
Tuh, tuh, tuh, Jo, tuh, tuh.
Dia kakak kelas gue.
gue gak kenal

Gue gak pernah kenal sama orang jelek-jelek gitu.
Emang kenapa dia?
Dia kemarin tuh nembak gue.
Terus gue tolak.
Nah terus kalau misalnya dia ngeliat gue jalan bareng sama cowok lain,
Dia bawaannya pengen mukulin, pengen berantem.
Jadi gue takut kalau misalnya dia tuh mukulin lo.
Hah, mukulin gua.
Paling beken di sekolah, paling takutin di sekolah.
Tapi ya kurang ajar juga tuh berani ngancam-ngancam lo.
Kasih pelajaran tuh.

Please, please, please, jangan. Aduh.
Aduh. Ya, jatuh. Ya. Ih.
eh berapa ya
ya satu ya
Kacau di sini lagi ya? Iya.
Aduh, aduh, Emang salah gue?
kamu salah gue
Gue pikir itu teman sekelas gue.
Ternyata cuma mirip doang.
Sorry banget ya.
Lupain aja deh.
Kalau muka kayak gini kira-kira sakit nggak? Oh iya. Nih. Kimi.
Sayang. Oh, gue kira.
lihat di bidir gue
Gue. Keren kan warnanya?
Lipstick baru ya, Win?
Ya enggak lah.
Ya mungkin aja.
Pengen tahu nggak lo?
Terus habis itu pagi-paginya gini deh hasilnya.
Tapi mendingan lo pakai odol yang ini nih.
Pokoknya dijamin deh bibir lo bakalan kayak gue.
Eh, yuk, yuk.
Bener nih Odol bakalan kerja.
Mereka kan temenan gitu.
Tapi berasa panas nggak sih?
Lumayan juga sih.
Gue gak kuat ah.
Ya, Luna katanya mau cantik.
Tahan dikit kenapa
Ya, ini lagi.
Lo berdua kenapa sih?
Katanya tadi mau cantik.
Terus sekarang pada kayak gini.
Terus katanya tadi harus dipakai semalaman.
kok bibir gue kerasa sakit ya
sakit banget ya
Aduh.
ih bibir gue kok jadi gini sih
Kok gue telepon-telepon mulu gak pernah diangkat?

sejak kita kencan kemanaan
Hindar gitu dari gue?
Ngapain lu tutup muka pakai buku?
Jangan, jangan, jangan.
Soalnya bibir dia lagi.
Cantik kok bego banget sih.
Kalau mau bibir merah,
Nggak perlu odol, bawa tidur.
Udah semua nih.
Bisanya ngeledekin orang aja.
Kasian kan Sisil, dia tuh nggak tahu.
Kalau zaman sekarang udah ada lipstick.
Warna natural yang bisa bikin bibir
memang bibir merah jadi kayak apa
Bako.
Gue kira lebih parah.
Menurut gue malah.
Lebih seksi kok.
Hah? Ya bener loh.
Masa sih? Gue ke toilet dulu ya.
Ada bajai lewat.
Bibirnya kan seksi banget.
Mulut jontor kayak dia kok malah diikut-ikutin orang sih?
Dia cuma lagi beruntung aja tuh.
Kita nggak boleh nyerah.
Dan kita harus cari cara lain.
Untuk ngejatuhin dia.
Tapi gimana caranya?
Udah terbukti, kita kalah pamor.
Kita harus berbuat sesuatu.
Apaan yang terbukti, Han?